Menebusnya dengan darah.
Ah, jangan!
Kenapa pikiran saya tidak bisa lepas dari dia?
Tidak! Jangan!
Aku bilang jangan ke sana.
Nanti terdengar orang.
Tahanan baru ya?
Saya adalah sahabatmu.
Dan saya mau membicarakan.
Terpaksa untuk masuk penjara.
Bagaimanapun dipaksa, saya tidak akan memberitahu siapa dia.
Aku mimpi buruk lagi.
Gila, masih siang.
Apa tadi itu yang aku dengar?
Jangan terlalu mendesak saya, Bung Rukman.
Karena selain tidak etis,
Saya juga masih terikat dengan sumpah profesi saya.
Ya, selamat malam.
Tidak ada sidik jari atau petunjuk apa pun.
Dari si pembunuh.
Polisi dibuatnya frustasi.
Karena sudah mendapat tekanan sana-sini.
Pasien yang identitasnya tak mau kau beritahukan kepadaku itu.
Dia seharusnya dapat membantu, bukan?
Seharusnya iya, tapi dia menolak.
Dia itu tidak nyata, dokter.
Tapi dia selalu hadir di setiap mimpi buruk saya.
Tetapi apa yang dia perbuat di dalam mimpi-mimpimu itu.
Kan menjadi kenyataan.
Bahkan sampai kepada setiap detail yang kamu ceritakan.
Itulah yang membuat saya bingung dan takut, dokter.
Sampai-sampai saya berpikir.
Saya tuh sudah tidak waras lagi, dokter.
Ya, sebetulnya sangat mudah.
Untuk menghilangkan perasaan bingung dan takut kamu itu.

Dengan membantu.
Untuk menangkap si pembunuh.
Paling tidak.
Mengidentifikasikan sosok atau profil.
Biarkan mereka yang mengurus.
Jawaban saya tetap sama, dokter.
jawaban saya tetap sama dokter
Tidak, dan titik.
Si pembunuh dan apa yang dia perbuat.
Tentu tidak, dok.

Karena saya masih punya hati nurani.
Kau yang menyebabkan.
Semua kegilaan ini.
Dan kamu harus menebusnya.
Menebusnya dengan darah.
Ah, jangan! Jangan lakukan itu pada saya! Jangan!
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Mas, ada apa, Mas?
Juarsi, dia mengancam saya dengan darah.
Di wajah Mas tidak ada apa-apa.
Selamat pagi, Mbak Susan.
Saya tepat waktu kan?
Siapa dulu dong orangnya?
Silakan aja langsung, Pak Dokternya sudah ada kok.
Oh ya udah, makasih ya.
Selamat pagi, dokter.
Selamat pagi, Lolita.
Cantik sekali pagi ini.
Terima kasih atas pujiannya, dokter.
Saya baik, dokter.
Tapi bagaimana kalau sekarang saya yang bercerita, dokter?
Bisa membantu dokter.
Untuk mempermudah menganalisa.
Menurut orang tua.
Ibu saya itu ada wanita yang sangat cantik.
Dia punya pendidikan yang lumayan.
Dia jatuh cinta kepada laki-laki yang salah, dokter.
Laki-laki yang sudah memiliki istri.
Dan sangat tidak bertanggung jawab.
Dan yang lebih parah lagi,
Dia tidak memiliki hati nurani.
Tidak punya hati nurani bagaimana maksud kamu?
Mana saya tahu, dokter.
Itu ungkapan ibu kandung saya.
Sewaktu dibantu orang tua angkat saya melahirkan.
Karena cintanya yang tulus.
Kalau cinta yang tulus itu dikhianati.
Akan berubah menjadi dendam yang sangat membara.
Karena tentunya dia sangat mencintai kamu.
Dia adalah ahli kandungan yang sangat terhormat.
Jadi karena itu.
Kamu memalsukan alamat sama saya?
Saya tidak ingin mereka tahu.
Tetapi kenapa kamu menggunakan alamat kuburan?
Karena di situlah tempat ibu saya dikuburkan, dokter.
Dan saya sangat rindu kepadanya.
Saya tidak pernah melihat wajahnya, dokter.
Hanya satu yang dia titip pesankan pada orang tua angkat saya.
Agar saya dididik.
Tidak hanya menjadi wanita terpelajar.
Tetapi saya harus mempunyai hati nurani, dokter.
hati nurani dokter